Kriminal Polres Kubu Raya, Kalimantan Barat menangkap 5 tersangka pembunuh berencana terhadap seorang pria yang diduga berselingkuh dengan salah satu istri dari tersangka pembunuhan. MI ditangkap di kediamannya, sementara 4 tersangka lainnya yang berinisial AS, MA, MO, dan FE ditangkap di tempat terpisah. Menurut polisi pada Selasa siang, MI diduga menjadi otak pembunuhan berencana dengan membayar 30 juta rupiah kepada tersangka lainnya. Kelima tersangka dijerat dengan pasal pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman mati.
Diawali dari adanya kasus perselingkuhan yang di mana melibatkan A, ya, seorang perempuan atas nama A dan korban inisial H.
Di mana perselingkuhan mereka ini diketahui oleh suami A, yaitu MI.
Akhirnya si H membujuk MI.
Untuk merencanakan pembunuhan dengan menyewa pembunuh bayaran.
Cemburu karena istrinya punya pria idaman lain, seorang suami di Kabupaten Kediri tega membunuh istrinya sendiri.
Pada awalnya, tersangka membuat laporan sang istri meninggal karena bunuh diri.
Namun setelah petugas melakukan penyelidikan, tersangka mengakui semua perbuatannya.
Setelah kita dalami, kita interogasi.
Ada alur-alur cerita yang tidak sesuai.
Karena kita melihat bahwasanya di keadaan tubuh daripada suami.
Terdapat beberapa luka.
Setelah kita menanyakan luka-luka tersebut.
Tiba-tiba sang suami langsung mengakui perbuatannya bahwasannya dia melakukan pembunuhan terhadap istrinya.
Kini tersangka yang ditangkap pada Selasa sore itu harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Tersangka dijerat Undang-Undang KDRT pasal 44 ayat 3 dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.